Anggota Satreskrim Polres Karawang menetapkan seorang pelaku yang mengancam akan membom sebuah pabrik di kawasan industri Karawang International Industrial City atau KIIC, Karawang, Jawa Barat.
Dari pengakuan pelaku, aksinya ini dilakukannya hanya iseng untuk mengelabui dan menakut-nakuti rekan kerjanya.
Rahmat, salah seorang pemuda asal Karawang, Jawa Barat, harus berurusan dengan petugas kepolisian dari Satuan Reserse Kriminal Polres Karawang setelah mengancam akan mengebom pabrik PT Kao di kawasan industri Karawang International Industrial City, Karawang, Jawa Barat.
Peristiwa itu bermula saat salah satu petugas Satpam tengah patroli lalu menemukan sebuah kotak yang mencurigakan di atas motor Rabu pagi.
Polisi yang mendapati laporan tersebut langsung melakukan penyelidikan dan menurunkan
Tim penjinak bom dari Polda Jawa Barat untuk mengevakuasi bungkusan itu.
Setelah diperiksa, ternyata hanya terdiri dari sebuah kotak yang terbungkus kaleng berisi kabel dan baterai.
Kita menghubungi tim Jiandak dari Gegana Brimob Polda Jawa Barat.
Dan setelah dilakukan pemeriksaan terhadap benda tersebut, tidak ditemukan adanya bukti bahwa.
Benda tersebut mengandung bahan peledak.
Pelaku nekat melakukan aksinya seorang diri untuk menakut-nakuti dan mengerjai rekan kerjanya.
cuma niseng saja pak
takut takutin atau gimana
Iseng. Pukul untuk nakut-nakutin atau gimana? Enggak, cuma iseng sesama.
Teman kerja doang. Nggak ada kesal sama perusahaan, nggak ada?
Selain menangkap pelaku, polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti.
Di antaranya sepeda motor milik pelaku, kabel dan baterai dalam kaleng yang sudah.
Sudah dirakit oleh pelaku.